Hadirin sekalian, selamat datang di Grand Launching Jakarta International Stadium.
Performed by Tantri Kotak.
Hadirin dimohon berdiri.
Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Yang dibawakan oleh Tantri Kotak. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku.
Merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka.
Merdeka, tanahku, negeriku yang.
Indonesia Raya. Ladies and
Kembali. Let the show begin! 5, 4, 3, 2, 1.
untuk indonesia raya
Ketika siapa saja sendiri.
Berdiam diri tak ada hiburan. Jika
Kau merasakan kesepian, datang kemari kita.
Senang-senang. Semua berdiri apa? Penindasan.
Membawa perdamaian. Ciptakan.
Suaramu dan teriakkan. Alunan distorsi.
Ikut bernyanyi. Hey, yang
Beraksi. Beraksi. Mana suara?
Teriakan hey yang keras dari semua.
Di sini, are you ready? Are
Ready? Tua kebal yang ada di sana.
Ha, semua bernyanyi yang ada di sini.
Hey, hey, hey, yang ada di sana.
Ada di sini semua ikut.
Bernyanyi. Hey, yang datang.
Di sini, jangan bikin keki.
Bikin suasana happy.
Pasti kita terbang tinggi bila terus berlari.
Teruskanlah tanpa henti.
Loncat! Di saat terlintas di benakku.
Serasa hariku angin.
Ingin seperti.
Terus seiring.
Jalannya waktu.
Kisah hidupku.
Karenamulah aku kan berusaha.
Terpacu olehmu selalu.
Kau ada di dalam hatiku selalu.
Akan beta memujamu.
Berjalannya waktu, serasa.
Aku terus terpacu olehmu selalu. Kau ada di
Hatiku selalu akan tetap memujamu. Pasti.
Dendanglah terus kemari.
Kini tendangan dari langit ini bawaku meraih mimpi.
Selamat datang di acara.
Mana tepuk tangannya dong? Wow.
Sudah berkumpul semuanya di sini, Bang Coki.
Astrid, ini adalah sore istimewa.
Terutama buat kami berdua.
Karena kami boleh ada di tempat ini untuk kali kedua sejak Jakarta Hajatan baru-baru ini.
Dan kita semua berada di tempat yang menjadi wajah baru Jakarta.
Tempat yang begitu megah.
Dan kami ingin tahu gimana kondisi semangat dari rekan-rekan di JIS yang ada di Tribun Barat.
Mana suaranya Tribun Barat?
Jangan mau kalah dong nih teman-teman dari Tribun Utara dan Selatan.
Gitu dong, semangat.
Astrid, kita ada di tempat termegah di Jakarta.
Dan yang kedua adalah ini juga penting untuk diumumkan seluruh Indonesia dan dunia harus tahu bahwa stadion ini adalah berstandar internasional.
Iya, bener banget.
Ini berstandar internasional ya.
Salah satunya Stadion Jakarta International Stadium ini satu-satunya stadion di Indonesia.
Yang mengusung konsep green building atau ramah lingkungan loh.
Iya. Dan bukan hanya untuk tujuan berolahraga saja.
Tapi stadion ini juga dirancang untuk bisa menjadi
Oh. Termasuk buat konser musik seperti yang barusan aja kita dengar.
Dan tetap kita akan ikuti sampai akhir acara.
Tadi sudah dibuka sama kotak ya.
Tapi bukan saja hanya kotak.
Tapi lihat dong, di depan kita sudah ada maestronya.
Udah siap-siap menghibur kita nih Mas Dhani.
Mereka persiapan karena inilah kesempatan buat kita bersama untuk merayakan kebersamaan kita.
Dan tentunya karena JIS adalah
Jadi kalau kita bilang JIS adalah, kalian menjawab.
Karena memang milik kita.
Dari kita untuk kita.
Sore hari ini ketemu lagi bareng kami berdua, saya Choky Sitohang.
Nanti kita akan memandu acara launching Jakarta International Stadium ini sampai nanti 2 jam ke depan ya.
Karena berbagai macam acara akan kami suguhkan sama Anda semuanya.
Ada juga grand launching nanti ya, Bang, ya.
Dengan para musisi-musisi ternama tanah air.
Sudah disiapkan latihan terbaiknya dan pemirsa seluruh Indonesia juga semua yang hadir di JIS.
Kita patut bangga dan mengapresiasi kerjasama yang hebat yang bisa membuat acara ini berlangsung.
Terima kasih pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
PT Jakarta Propertindo Jakpro.
Dan juga kami mengucapkan terima kasih kepada PT Shopee Indonesia.
PT Moya Indonesia.
PT Bank DKI.
PD Pembangunan Sarana Jaya.
PT Pembangunan Jaya Ancol.
PDAM Jaya.
Boleh berikan tepuk tangan yang meriah.
Masih ada lagi.
Kolaborasi yang hebat dengan PT Sinar.

PT Transportasi Jakarta.
PD Pasar Jaya.
Tepuk tangan berjamaah buat kita semua.
Kita harus semangat dong ya.
Mereka udah di posisi masing-masing.
Siap-siap. Siap menggetarkan JIS.
Dan mungkin ini pertama kalinya buat Dewa 19.
Benar, pertama kalinya buat mereka.
Kalau gitu langsung saja ya.
Kita dengar suara kalian semua, teman-teman.
Kalian berhasil menjadi separuh nafas Dewa 19 hari ini.
Separuh nafasku.
Bukanlah seperti aku yang dahulu.
Ada makna tergali dari sini.
Dari pertikaian yang terjadi. Semua.
Kau hancurkan diriku.
Gila.
Kembalilah padaku.
Bawa separuh nafasku.
Dari pertikaian yang terjadi. Kau hancurkan diriku bila kau tinggalkan aku. Kau dewiku. Kembalilah padaku, bawa separuh nafasku.
Kita pengen semua yang ada di sini.
Nyanyi bareng kita.
Yang di sebelah kanan.
Di tengah, di sebelah kiri ya.
Berkenangan iris janji.
Bisikan memacu.
Isyaratkan langit dunia.
Kaulah satu-satunya.
Yang ternyata mengerti aku.
Maafkan aku selama ini.
Yang sedikit melupakanmu.
Yang kau endap di jiwaku.
Terisap dulu.
Kini kecapi sesalku.
Hanya mencintamu.
Buram mataku.
Kamulah satu-satunya.
Yang ternyata mengerti aku.
Maafkan aku selama ini.
Yang sedikit melupakanmu.
Diri kembali.
Ku dirimu tak ingin terbungkus.
Ku kan kembali.
Kala denyut nadi memanggil.
Maafkanlah aku selama ini.
Yang ternyata mengerti aku.
Maafkan aku selama ini.
Yang sedikit melupakanmu.
Ku punya kembali untukmu.
Puing janjiku, ku putar kembali untukmu. Segala denyut nadi memanggil.
Busur panah kau lepaskan jantung hatiku. Meski kau.
Matamu masih tiap nafasmu menghiasi.
Suasana saat ku kecup manis bibirmu. Yo! Cintaku.
Aku berdansa di ujung geni.
Sebar benih untuk jiwamu, namun kau tak.

Spektakuler dalam stadion megah berkapasitas 82.000 penonton. Menghadirkan fasilitas terbaik bagi para atlet sepak bola. Lapangan utama hingga dua.
Lapangan latihan serta ruang ganti berkelas yang dilengkapi tempat relaksasi. Kemewahan Royal Lounge memberikan kenyamanan dan pengalaman menonton yang eksklusif.
Eksklusif dan istimewa. Ruang konferensi pers dilengkapi.
Berstandar internasional, mengusung konsep ramah lingkungan.
Dengan tenaga listrik panel surya dan zero run off.
System menjadikan Jakarta International Stadium sebagai
Stadion pertama di Indonesia yang memperoleh sertifikat Greenship level Platinum.
Utama didesain menggunakan rumput hybrid sesuai dengan
Standar FIFA dan dirawat dengan teknologi sinar ultraviolet. Dari
Ketinggian stadion, terbentang kecanggihan atap buka tutup stadion atau
Roof System yang pertama di Indonesia. Rasakan pengalaman berbeda, berlari santai.
Di Sky View Deck, running track yang berada di atas ketinggian, ditemani
Pemandangan langit Jakarta. Jakarta International Stadium juga hadir.
Sebagai venue multi-event, tempat pergelaran akbar kebudayaan,
Keagamaan, sosial, komersial, dan pertunjukan kesenian. Jakarta.
International Stadium dibangun di atas kerja keras, semangat, dan kolaborasi seluruh warga Jakarta. Mari.
Kita jaga karena Jakarta International Stadium adalah stadion kita.
Indonesia.
Satu hati. Kau rinduku, jiwaku indah memanggil dirimu. Mataku terbangun untuk.
Menanti. Apa? Jangan pernah kau ragukan.
Cinta yang sesungguhnya itu bisa menghancurkan semua. Apa? Kita nyanyi sama-sama, Jo. Aku sungguh masih
Sayang padamu. Jangan.
Maju di tanah surga, terus dan harus jadi juara. Ayo semangatkan Indonesia, Indonesia.
Adalah kita, indah maju di tanah surga. Terus dan harus.

Nafas yang tersimpan itu bukan cinta.
Sekadar cinta biasa yang sesaat dan terus hilang. Semuanya.
Memberikan warna yang bisa menjadikan indah.
Aku tak mampu mengatakan.
Aku tak mampu untuk mengungkapkan hingga.
Sampai saat ini ku rasa telah.
Tertinggal. Boleh minta teriakannya Jakarta.
Mana suaranya? Dapatkah aku memeluknya?
Menjadikan bintang di surga.
Memberikan warna yang bisa menjadikan.
Indah. Aku tak mampu mengatakan, aku tak mampu.
Mengungkapkan hingga sampai saat ini perasaan telah tertinggal.
Dapatkah aku memeluknya? Ku jadikan bintang.
Jadikan indah.
memberikan warna yang bisa
Sehat semuanya, semangat semuanya.
Mana suaranya Indonesia?
Boleh minta semua tangannya di atas yo.
Kita nyanyikan lagu yang sangat spesial hari ini.
Boleh nyanyi sama-sama seluruh Indonesia.
Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini.
Di sini ada aku yang cinta padamu.
Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini.
Di sini ada aku yang cinta padamu.
Walau ku tahu bahwa dirimu sudah ada yang punya.
Namun kan ku tunggu sampai kau mau. Yo. Wow.
Jangan-jangan kau menolak cintaku.
Jangan-jangan kau ragukan hatiku.
Ku kan selalu setia menunggu.
Untuk jadi pacarmu. Wow.
Jangan-jangan kau tak terima cintaku.
Jangan-jangan kau hiraukan pacarmu.
Putuskanlah saja pacarmu.
Satu hati restu. Oh, walau ku tahu bahwa dirimu sudah ada yang punya.
Namun kan ku tunggu sampai kau mau.
Jangan-jangan kau menolak cintaku.
Jangan-jangan kau ragukan.

jangan jangan kau menolak cintaku jangan jangan kau ragukan hatimu
Untuk jadi pacar.
Wow.
Jangan-jangan kau tak terima cintaku.
Jangan-jangan kau hiraukan pacarmu.
Putuskan saja, putuskanlah saja pacarmu.
Jangan-jangan kau menolak cintaku.
Jangan-jangan kau hiraukan pacarmu.
Kan selalu setia menunggu.
Untuk jadi pacarmu. Wow.
Jangan-jangan kau tak terima cintaku.
Jangan-jangan kau hiraukan pacarmu.
Putuskanlah saja pacarmu. Lalu.
Siap cari pacar lagi, Jok.
Persija suara yang paling keras yo.
Cintaku, cintaku padamu.
Tak besar seperti dulu.
Kamu kok begitu?
Sayangku, sayangku padamu.
Tak hangat seperti dulu.
Maumu begini, maumu begitu.
Tak pernah engkau hargai aku.
Sebelah kanan. Yo.
Biar ku putuskan saja.
Ku tak mau hatiku terluka.
Lebih baik ku putuskan saja.
Ku coba batinku tersiksa.
Jangan kau selalu merasa.
Wanita, wanita, wanita bukan dirimu saja.
Lebih baik ku putuskan saja.
Lagi.
Ku tak mau hatiku terluka.
Lebih baik ku putuskan saja.
Ku tak mau batinku tersiksa.
Hei, jangan kau selalu merasa.
Wanita, wanita, wanita bukan dirimu saja.
Lebih baik ku putuskan saja.
Cari pacar lagi.
Indonesia adalah kita.
Berbanggalah menjadi Indonesia.
Biar dunia cemburu pada kita.
Persija mana suaranya?
Aduh, Kakak Restu bagus banget sih. Keren.
Keren banget, tepuk tangan dong.
Tadi bapak sama anak udah nyanyi bareng loh, menghibur kita semua di sini.
Makin banyak aja figur publik yang terus nurunin talenta terbaiknya sama anak-anaknya.
Termasuk Astrid.
Terima kasih loh ya. Saya kan jago nyanyi juga ya Kak ya. Bukannya.
Tapi ngomong-ngomong di sini ada yang pada putus nggak di sini?
Lagi pada putus cinta nggak? Kalau
Kalau lihat dari mukanya, ada tuh yang sebelah sana tuh.
Sebelah sana ya, ujung kanan atas ya. Iya. Iya. Yang
Yang lagi pada putus cinta, syukurin.
Gak boleh begitu.
Rasain, jangan galau-galau lah. Iya, Tadi.
Itu dibilang Mas Ria Ben kan, cari pacar lagi.
Benar, benar. Gitu. Ada cara lain juga biar nggak gampang galau.
Kalau saya ya, saya lebih seneng olahraga.
Karena olahraga itu selain bikin fokus kita dari yang negatif ke positif, adrenalin bermain, dalam tubuhnya diperbaikin, ada rekreasinya juga. Iya.
Bener, jadi bahagia ya. Karena kalau kita olahraga itu kita mengeluarkan hormon endorfin yang bikin bahagia itu.
Makanya olahraganya juga jangan monoton.
Sekali-sekali cobain olahraga di Jakarta International Stadium tuh.
Ada jogging track di atas.
Oh gitu, Bang. 72.
Meter di atas tingginya.
Kemudian itu ada di lantai 9.
Jadi kita ke sana naik lift gitu ya, Bang, ya?
Wah, keren banget.
Itu di ketinggian gitu bahaya nggak, Bang? Nggak.
Jadi kita sambil jogging biar sehat.
Bisa nikmatin juga pemandangan indah sirkuit Formula E dari situ.
Bisa juga ngelihat matahari.
Terbenam di Teluk Jakarta.
Nikmati angin sepoi-sepoi.
Sambil menikmati pemandangan dari atas.
Ini mah sekalian healing.
Healing namanya, Bang, kalau orang Jakarta Selatan bilang.
Daripada kita jadi orang hilang, lebih baik kita jadi orang healing.
Healing aja gitu ya, Bang, ya.
Jadi olahraga bisa bikin bahagia.
Terus akhirnya kita juga rekreasi melihat pemandangan dari atas.
Pas kan? Bisa bawa makanan nggak, Bang? Kan pas banget tuh ada sunset gitu.
Waduh, kalau soal makanan nanti kita tanya dulu sama petugas. Gak boleh
gak boleh kayaknya bang ya ya
Itu nanti malah jaga nggak bersih gitu kan ya.
Nanti jangan ada yang coba-coba bawa makanan terus ngadu. Oh, jadi kotor.
Kata Coki sama Astrid boleh ya, enggak.
Jadi harus menjaga kebersihan ya.
Tampaknya di sebelah sana udah gak sabar mau nyanyi bareng sama Dewa 19 lagi ya.
Jakarta dioranyein.
Oh dong, keren banget nih.
Sekarang kami kasih lagi yang terbaik. Ya.
Dewa 19 featuring Virzha sudah ada di sini lagi.
Ini dia dengan lagunya Pupus.
Yang pernah cintanya bertepuk sebelah tangan, kita nyanyi bareng-bareng.
Ku sadari cintaku bertepuk sebelah tangan.
Ku menebus seluruh hatiku.
semoga waktu akan menilai sisi hatimu yang betul

Yeah.
meski kau takkan pernah
aku mencintaimu lebih dari yang kau tahu

Bagai malam tanpa bintang, cintaku tanpa sang bulan.

baru ku sanggup cintaku bertukus seberat tangan
Kepadaku. Beri sedikit waktu, biar cinta.
Datang karena telah terbiasa. Simpan mawar yang ku.

Membuatmu jatuh cinta kepadaku meski kau tak cinta kepadaku.

semoga waktu akan menilai sisi hatimu yang betul
semoga waktu akan menilai sisi hatimu yang betul
semoga waktu akan menilai sisi hatimu yang betul

Mesti mengabadikan momen terindah hari ini. Kangen khusus untuk semua yang ada di sini. Ku terima suratmu, telah ku baca dan aku mengerti. Yo. Akan hadirnya diriku di dalam hari-harimu bersama lagi.

Pertemuan kita nanti saat kau ada di sisiku. Semua. Tak berdaya menahan.

Padaku kata cinta yang manis dalam suratmu. Kau katakan.
Kepadaku saat ini ku ingin.
Takkan ku lupa selamanya. Saat.
Semua rindu saat membuatku.
Tak berdaya menahan.
Cepat, percayalah padaku, aku pun.
Rindu kamu, ku akan pulang, melepas semua.
Kerinduan yang terpendam.
Di puncak. Hey! Semua kata itu semua.
Menahan rasa ingin jumpa.
Kamu, ku ajak pulang.
Yang terpendam.
Saya sebenarnya bersyukur.
Adanya lapangan JIS ini terbenahi yang untuk.
Datang. Kalau saya, bayangan saya.
Jakarta Utara yang terdampak.
Pembangunan JIS ini.
Mungkin harus lebih baik daripada kemarin, Pak.
Sekali, Pak, ya mudah-mudahan DKI khususnya.
Sudah mulai nampak ya.
Kita sudah dilibatkan dalam.
Pelatihan tersebut, baik dari segi bagaimana cara.
Gitu ya, nggak seperti manual seperti dulu. Dari
Wirausaha juga iya, dan kita juga sudah dibuatkan koperasi. Dan sekarang
Ini rencananya kita itu selain kita nanti akan
Menempatkan rumah susun bayam di situ nanti satu akan kita juga di.
Pekerjakan di sana di JIS. Kedua, kita ada juga wirausaha nanti juga akan.
Mengambil bagian di wirausaha di JIS tersebut dan juga ada.
Pertanian di lingkaran rumah susun.
The Jak. Selamat atas peresmiannya Jakarta International Stadium. Semoga dengan hadirnya Jakarta International Stadium.
Bagi The Jack dan Jakarta.
Sekali lagi selamat atas.
Peresmian Jakarta International Stadium.
Belakang aku ini merupakan Tottenham Hotspur Stadium.
Yang menjadi stadium kebanggaan warga London.
Saat ini bisa dilihat kalau stadiumnya lagi menjalankan renovasi.
Untuk menjadi stadium yang lebih canggih dan yang lebih modern.
Selain itu, di dalam stadium ini juga terdapat layar televisi terbesar di Eropa.
Sebesar 325 meter persegi. Stadion ini juga jadi tempat masyarakat Paris berolahraga. Nah, Indonesia juga gak kalah loh, karena Indonesia

Indonesia di London mengucapkan selamat atas peresmian Jakarta International Stadium. Saya, Nova Satria Sumanti, mewakili teman-teman dari Perhimpunan Pelajar Indonesia di Paris, mengucapkan selamat atas pembukaan.
Jakarta International Stadium. I hope that the stadium can be the identity, the proud identity of the Indonesian city.
Semoga Jakarta International Stadium suatu saat nanti dapat menjadi penyelenggara untuk pertandingan-pertandingan Olimpik seperti Parc de France ini. Y espero que el nuevo estadio pueda ser el estadio mejor.
Satu hal yang ku ingin dalam.
mewakili teman teman perhimpunan pelajar indonesia di london mengucapkan
Sawah bertemu sang mentari, menari bersama indah.
Jauh tak terbayang, ke angkasa ku akan terbang. Biarkan ku raih bintang.

Yang lain terbang bagai burung, hanya bisa hayalku ku ke atas.
Sawah bertemu sang mentari, menari bersama indah berhayal yang indah.
Hilang ragaku melayang jauh tak.
Ke angkasa. Ku akan terbang. Biarkan ku raih bintang dan ku bawa.
Pulang kembali ke bumiku sayang.
dan saya harap stadion baru ini
Hilang.
Kembali ke bumiku sayang.
Lanjut.
Perjuangan kita untuk
Indonesia satu hati. Indonesia adalah
Kita. Aku yang terlelap sendiri.
Kulihat sang pujaan hati.

Aku bergetar sentuh dia.
Mataku terbang sampai ke langit.
Tubuhnya pun indah.
Putih mulus dan
Tak jauh seperti sang bidadari.
Kan ku peluk dia sampai mati.
Rambutnya pun indah.
Bagai putri mirip iklan TV.
Satukan suaranya Jakarta.
Berbanggalah menjadi Indonesia.
Jadilah manusia yang sempurna.
Aku bergetar disentuh dia.
Mataku terbang sampai ke langit.
Tumbuhnya pun indah.
Putih mulus dan seksi.
Tak jauh seperti sang bidadari.
Kan ku peluk dia sampai mati.
Rambutnya pun indah.
Bagai putri mirip iklan TV.
Loncat yo. Aku bergetar.
Sentuh dia, mataku.
Sampai ke langit.
Pun indah ku pandangi. Putih.
Mulus dan apa? Tak.
Kau seperti sang bidadari, kan ku peluk dia.
Sampai mati. Rambutnya pun indah.
Bagai putri mirip.
Klambi TV. Yo, Mak.
Tepuk tangan sekali lagi dong.
Kok pada diem aja sih teman-teman Jakmania?
Tepuk tangan lagi dong.
Kang. Siap. Kang Charlie teh apa kabar?
Kang Charlie. Aduh. Sehat euy. Sehat.
Ini mic dibuka dulu nih. Oke.
Apa kabar, Bu?
Restu tadi udah nyanyi. Tadi.
Sudah, sudah nyanyi.
Saya disuruh manggil Restu.
Restu? Restu, tolong gabung Dulu sebentar. Restu.
Restu, ini Restu anak keberapa tuh, Kang?
Anak pertama sudah mengikuti jejak dari sang ayah.
Katanya buah jatuh nggak jauh dari puunnya ya Restu.
Aduh, kasep pisan atuh Kang Restu.
Ini orang Cirebon Kuningan.
Oh, Cirebon Kuningan. Iya.
Lahir di sana dia.
Leluhurnya dari Kuningan.
Restu umur berapa sih?
Kalau tadi mereka berdua nyanyi, kan balap-balapan tuh.
Tapi sekarang saya pengen eksklusif.
Sedikit potongan suara bapaknya, sedikit potongan anaknya.
Charlie dulu, dikit aja.
Bebas, potongan dikit aja.
Cuman pengen denger. Gini. Lagu yang tadi deh.
Biar ajak penonton semua ya.
Biarkan aku jatuh.
Biarkan aku jatuh.
Pesonaku pada pandangan saat kita jumpa.
Emang bapaknya keren.
tahan dulu tuh
Tuh, tahan, tahan dulu, tuh, tahan dulu, tahan dulu. Anaknya gimana? Jangan. Kenapa langsung ditahan? Langsung aja.
Tadi pikir mau mengheningkan cipta dulu.
Oh, nggak usah ya.
Biarkan aku jatuh.
Pesonaku pada pandangan saat kita jumpa.
Tapi Bang Charlie, aku malah lebih suka suara Restu.
Dia seneng yang berondong-berondong.
Saya, Charlie, saya Untuk menyeimbangkan skor. Siap.
Saya pilih anaknya juga.
Tapi gue lebih seneng.
Biar anak gue yang lebih hebat.
Bagus. Gak apa-apa.
Untuk Bapak. Harus lebih bagus anaknya. Iya.
Jadi biar Indonesia adalah kita.
Benar. Seperti lagu yang tadi aku bikin.
Termasuk regenerasi. Itu mendadak itu aku bikin. Oh.
Mendadak aku pengen.
Nanti meluncingkan lagu Indonesia Adalah Kita.
Nanti untuk keliling.
Keliling mensiarkan bahwa
Indonesia Satu Hati.
Indonesia adalah kita.
Yang tadi aku bawain.
Bagus banget. Indonesia adalah kita.
Indah maju di tanah surga.
Pesannya nasionalis ini. Terus dan harus jadi juara.
Ayo semangatkan Indonesia.
Mantap, Bang Charlie.
Tapi Charlie, ini kali keberapa ada di JIS?
Apakah pertama kalinya tampil di Jakarta International Stadium?
Luar biasa. Terima kasih juga buat Bapak Gubernur.
Bapak pejabat-pejabat yang lain.
Atau apa, terima kasih juga buat teman-teman Sulawesi.
Aku baru pertama kali bangun di acara yang sebesar ini. Pertama kali.
Dan ini juga teman-teman di situ juga baru pertama kali.
berada di sana kesini
Sebentar lagi kita akan sama-sama melihat grand launching.
Jakarta International Stadium. Launching.
Tapi sebelumnya, Astrid.
Sebentar lagi kita akan bersama-sama menyambut azan.
Tapi ada yang spesial nanti disiapkan di JIS ini.
Supaya momen ini terus terekam sepanjang masa.
Tapi nanti ya.
Karena setelah azan nanti, setelah azan maghrib.
Kita akan bersama-sama.
Kita juga akan mengingatkan Anda.
Bahwa kita akan menuju acara.
Puncak Grand Launching Jakarta International Stadium.
Dan teman-teman, para penonton.
Khususnya Jakmania yang ada di sini.
Kembali kami ingatkan agar kita semua tetap menjaga ketertiban.
Kepada para penonton yang sudah dapat kesempatan masuk ke JIS.
Jangan ada yang duduk di pagar ya teman-teman.
Baru aja kita mau grand launching ini kan.
Stadium kecintaan kita.
Tapi mereka hebat kok, Astrid.
Mereka semua tahu aturan.
Dan kita bangga untuk melihat itu ya.
Dan dari sekian banyak penonton ini.
Saya mau ngasih tahu kapasitas dari stadion ini adalah 82.
Jadi sebenarnya ini masih bisa masuk lagi nih ya.
Teman-teman dari Jack untuk langsung nanti nonton Pertunjukan. Bisa.
Nanti habis ini kan kita akan sama-sama lihat ada friendly match.
Ada pertandingan persahabatan.
Dan ini rumputnya itu hybrid loh.
Pertama di Indonesia, Bang Charlie. Benar.
Pertama ini rumput hybrid seperti ini.
Keren banget ya.
Nah, nanti friendly match udah disiapin.
Kita semua akan nonton sama-sama.
Tapi Kang Charlie.
Sekarang ini sudah ada Ustadz Syam di depan kita.
Beliau bersama-sama dengan kita semua akan mendengarkan kumandang azan maghrib.
Ustaz Syam, persiapan dan disilakan.
vlog paragraf satu ketiga
Berikan sembah kebesaranmu.
Tuhan. Takbir sama-sama Indonesia.
Allahu Akbar.
Kau tempatku mengadu hati.
Segala hidup.
Dunia dan seisinya.
Manusia yang penuh.
Berharap ampunanmu di.
Di langit kesempurnaan hadirmu.
Kau cinta pertama dalam hidup.
Allahu Akbar, Maha Besar.
Memujamu begitu indah.
Selalu Kau berikan semua kebesaran-Mu, Tuhan.
Jadikan hari ini.
Penuh berkah yang berlimpah untuk kita semua di sini.
Satukan kebahagiaan kita untuk Indonesia.
Indonesia adalah kita.
Indonesia satu hati.
Semua.
Ingatkan untuk terus bahagia Indonesia.
Selalu kau berikan sembah kebesaran.
Tuhan. Takbir lagi yo. Allahu Akbar, Maha Besar. Membuka.
Tuhan. Allah, Allah, Allah, memujamu
Kebesaran-Mu, Tuhan, kebesaran-Mu, kebesaran-Mu.
Kekuasaan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala hari.
Hidupku bahagia, bahagia.
Setiaku Indonesia, bahagia akan datang untuk kita.
Di sini. Indonesia adalah kita, bro. Hanya iman, hanya iman yang.
Membuat Indonesia mampu harus.
Boleh lebih keras lagi suaranya.
Indonesia. Malam-malam aku sendiri tanpa.
Cintamu lagi. Oh.
Hanya satu keyakinan.
Luar biasa, bintang akan bersinar.
Tempat hidupku bahagia kan datang semuanya.
Malam-malam aku yang paling hebat suaranya.
Lagi, oh, oh, hanya satu.
Bintang akan bersinar.
Pas hidupku yang merasa bahagia.
Sekali lagi, satu.
Aku
Aku
satukan suaranya sama sama
malam malam aku sendiri
Aku
hanya satu yang ingin aku
bahagia akan tersang
bahagia akan datang untuk kita semua disini
indonesia adalah kita bro
yang membuat indonesia mampu
harus sabar menjabat
walau lebih keras lagi suara di indonesia
bahagia akan datang untuk kita semua disini
malam malam aku sendiri
tanpa cintamu lagi
hanya satu keyakinanku
bahagia akan datang untuk kita semua disini
harus sabar menjabat
Hadirin.
Launching Jakarta.
International Stadium dalam
yang merasa bahagia
bisa hanya disini
surat berhasil sediakan
bintang yang bersinar
bintang yang menerbang
yang merasa bahagia

Menurut ya. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama hadir menuntaskan sebuah fase.
Perjuangan di tempat ini telah lama dicanangkan, telah lama dijanjikan, dan hari ini janji itu dibayar.
Tunai. Di sini bukan saja kita menyaksikan sebuah bangunan mahakarya, tapi tempat ini
Membuktikan bahwa mimpi itu bisa dicapai.
Lewat kerja keras, lewat kerja tuntas, mimpi yang oleh sebagian ditanggapi dengan pesimis, mohon.
Maaf harus kami sampaikan bahwa kami mengecewakan mereka yang pesimis. Hari ini.
Mahakarya berdiri.
Di Jakarta dipersembahkan untuk The Jakmania, untuk warga Jakarta, dan untuk Indonesia.
Yang dilahirkan dari
Rahim-rahim ibu orang Indonesia.
Perjuangan ini diawali modal pertama, modal terutama untuk bisa bekerja membangun stadion ini adalah.
Dukungan yang luar biasa.

Janji itu diungkapkan 5 tahun yang lalu, janji membangun stadion itu diungkapkan.
Dan The Jack bersedia mempercayai janji itu. The Jack bersedia untuk ikut mengawal janji itu.
Dan hari ini The Jakmania memenuhi stadion yang dijanjikan itu.
Ini adalah kerja kolosal. Ini bukan kerja satu orang. Ini kerja ribuan orang.
Ribuan orang bekerja siang malam menuntaskan sebuah proyek mahakarya.
Karena itu izinkan dalam kesempatan ini saya menyampaikan terima kasih kepada para pekerja yang tidak pernah tampak di layar mana pun.
Tapi keringatnya.
Yang membuat stadion ini bisa berdiri.
Kepada jajaran Jakpro yang mengawal dari mulai penyiapan rancangan sampai penuntasannya.
Begitu juga izinkan menyampaikan terima kasih kepada seluruh jajaran Pemprov DKI, kepada seluruh BUMD.
Dan izinkan kami menyampaikan terima kasih kepada dukungan dari pemerintah pusat.
Khususnya dukungan dari Bapak Presiden yang telah memungkinkan proyek ini berjalan hingga tuntas.
Anak-anak Indonesia yang bekerja dalam proses ini tidak terlihat wajahnya.
Tapi yakinlah mereka memiliki jejak di bangunan yang luar biasa ini.
Dan mereka kelak bisa bercerita kepada anak cucunya.
Bahwa kami yang membangun stadion yang membawa kebanggaan bagi Jakarta dan Indonesia.
Hari ini, saudara sekalian, berkumpul para tamu kehormatan yang datang dari Jakarta.
Maupun para kepala daerah dari berbagai tempat di seluruh Indonesia.
Kita beri tepuk tangan untuk tamu-tamu kehormatan kita yang datang dari berbagai wilayah Indonesia.
Ada gubernur, ada bupati, ada wali kota.
Ini menandakan bahwa Jakarta adalah rumah bagi semua.
Dan Jakarta International Stadion juga bisa menjadi rumah bagi semua.
Dan masyarakat Betawi adalah tuan rumah yang mempersatukan semuanya.
Kepada The Jakmania.
Stadion ini telah tuntas.
Tahun 2018 saat kita memenangkan kejuaraan waktu itu.
Kita berkumpul di balai kota.
Dan pada waktu itu saya sampaikan pesan.
Kesebelasannya kelas dunia.
Supporternya kelas dunia.
Dan insya Allah stadionnya kelas dunia.
Hari ini itu tuntas.
Dan kita berharap The Jakmania teruslah menjadi supporter teladan.
Teruslah menjadi penjaga nyalanya semangat para pemain-pemain kita di lapangan.
Terakhir, sebagai penutup.
Hari ini saya menyerahkan Jakarta International Stadium.
jakarta international stadium
Kepada The Jakmania.
Kepada warga Jakarta.
Dan kepada Indonesia.
Jagalah tempat ini dengan sebaik-baiknya.
Ini adalah rumah kita.
Ini adalah tempat yang mempersatukan kita.
Ini adalah bulan-bulan terakhir penuntasan masa tugas 5 tahun saya di Jakarta.
3 bulan lagi saya akan tuntas tugas di Jakarta.
Sesudah itu saya akan datang kembali ke tempat ini.
Tidak duduk sebagai gubernur.
Tapi akan duduk sebagai The Jackmania bersama dengan semua yang ada di tempat ini.
Jaga stadion kita.
Jaga kebanggaan tempat ini.
Dan tunjukkan kepada semua.
Bahwa stadion ini bukan hanya bangunan yang megah.
Tapi supporternya adalah supporter teladan bagi semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Stadium bisa memberikan manfaat dan juga perkembangan kepada seluruh masyarakat yang ada di sekitar.
Tapi juga ekosistem pertumbuhan ekonomi baru.
Acara ini terselenggara berkat kerjasama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jakarta Kolaborasi, PT Jakarta Propertindo Jakpro, MS Glow, MS Glow for Men.
Dan juga PT Shopee Indonesia, PT Moya Indonesia, PT Bank DKI,
PD Pembangunan Sarana Jaya, PT Pembangunan Jaya Ancol, PDAM Jaya.
PT Sinar Sosro, PT Transportasi Jakarta Transjakarta.
Dan saya Astrid Tiar pamit undur diri. Salam sehat dan tetap semangat. Jakarta International Stadium. Stadion kita. Stadion kita.
Jakarta International Stadium. Indonesia. Make a big noise playing in the street. Gotta feel big lights up there. You got blood on the face. You big disgrace. Kicking your can all over the place. Sing it. We will, we will rock you. Sing it. We will, we will rock you. Ayo nyanyi. Party.